Bagi Anda yang mau berbelanja di pasar dan pusat perbelanjaan di Jakarta, bersiaplah untuk membawa kantong belanja pribadi.
Karena mulai hari ini, seluruh pusat perbelanjaan, toko swalayan hingga pasar dilarang menggunakan kantong plastik sekali pakai.
Aturan ini tertuang dalam Peraturan Gubernur DKI Jakarta Nomor 142 Tahun 2019 tentang kewajiban penggunaan kantong belanja ramah lingkungan pada pusat perbelanjaan, toko swalayan, dan pasar rakyat.
Lalu bagaimana tanggapan warga terkait larangan ini?
Saya setuju kalau memang harus semua tidak ada kantong plastik.
Kita harus membawa ini sendiri ya, kantong sendiri.
Sudah tahu sih gitu, ya sama efektif sih sebenarnya buat mengurangi limbah aja sebenarnya.
Kalau menurut saya ya lebih bagus kalau nggak pakai kantong.
Karena juga kita borosnya itu, Neng. Belanja yang 2.000 pakai kantong, yang 5.000 pakai kantong.
Nggak dikasih dia marah-marah.
Ya, bagi pusat perbelanjaan hingga pasar yang melanggar aturan ini akan dikenakan sanksi teguran tertulis hingga 3 kali.
Dan kemudian adanya sanksi uang paksa maksimal.
Jika masih melanggar, sanksi tegas pun akan diambil.
Mulai dari pencabutan izin hingga pembekuan izin usaha.
Sementara Asosiasi Pedagang Pasar Seluruh Indonesia atau APPSI menyambut baik kebijakan larangan ini.
Kami yang di pasar-pasar ini tentu harus mendapatkan perlakuan khusus dalam hal ini.
Karena masih banyak masyarakat dan pedagang-pedagang pasar yang menggunakan.
Kantong plastik, terutama untuk ukuran yang kecil-kecil.
Yang menurut saya itu relatif perlu waktu untuk bisa dicarikan pengganti dari penggunaan kantong-kantong plastik yang ukurannya kecil-kecil ini.
Berdasarkan data Dinas Lingkungan Hidup DKI, jumlah sampah plastik DKI Jakarta masih tinggi.
Sebelum masa pandemi COVID-19, 14% dari total sampah yang mencapai ribuan ton disumbang oleh sampah plastik.
Jumlah tersebut meningkat menjadi 21.
Persen pada masa PSBB.
Di sini yang baru disasar sepengetahuan saya, mudah-mudahan saya.
Pertama lebih banyak ke arah produsen dengan retail.
Tapi ke masyarakatnya sendiri itu masih belum ada.
Jadi yang pertama bisa kita pilih sekarang adalah jenis kain.
Kemudian yang kedua, jika terpaksa kita menggunakan plastik yang berbahan dasar natural.
Atau yang dari singkong dan rumput laut tadi.
Nanti bisa jadi ditambahkan kalau saran dari kami ada sanksi sosial kah? Misalnya.
Sementara itu, sudah hampir 2 tahun.
Kebijakan larangan penggunaan kantong plastik diterapkan oleh pemerintah Kota Bogor, Jawa Barat.
Bahkan, pengelola toko dan swalayan juga telah menyediakan kantong belanja ramah lingkungan.
Liputan CNN Indonesia.